Pemerintah India secara resmi melarang ekspor gandum ke luar negeri.
Larangan ekspor ini bertujuan menjaga ketahanan pangan nasional India.
Di tengah gangguan pasokan gandum dunia dan fenomena gelombang panas di sebagian wilayah India.
Bagaimana efek larangan ekspor gandum India ke Indonesia mengingat Indonesia adalah pengimpor gandum?
Larangan ekspor gandum India berdampak pada pangan Indonesia.
Berdasarkan data BPS tahun 2021, Indonesia mengimpor gandum dari India sebesar 318,47 ribu ton.
Atau senilai 100,97 juta dolar Amerika.
Namun khusus bulan April tahun 2022, impor gandum dari negeri Bollywood tersebut mengalami penurunan.
Menjadi hanya 2.000 ton senilai 0,78 juta dolar Amerika.
Impor gandum Indonesia dari India pada April 2022 ini mengalami penurunan.
Jika dibandingkan dengan April tahun 2000.
Jadi itu dulu ya, secara year on year di bulan April ini mengalami penurunan ya impor kita dari India.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menjelaskan Indonesia mengimpor dari India sebesar sepertiga kebutuhan gandum nasional.
Alasan larangan ekspor gandum India untuk menjaga ketahanan pangan dalam negeri.
Cukup dimengerti oleh Indonesia karena mirip dengan larangan ekspor minyak goreng Indonesia.
Perdagangan internasional ini berjalan dengan baik juga. Ya, sementara ini kita mempunyai stok untuk 3 bulan ke depan secara aman. Jadi kita berprediksi bahwa habis 3 bulan ini dan baru kita ngomongin gitu ya. Ekonom Celios Bima Yudhistira menjelaskan,
Pemerintah Indonesia harus mencermati efek larangan gandum dari India karena dapat berpengaruh.
Pengaruh terhadap inflasi dan stabilitas harga pangan nasional.
Alternatif negara tujuan impor gandum pengganti India harus segera disiapkan.
Agar pasokan gandum untuk pangan nasional tidak terganggu.
Pelarangan ekspor gandum yang dilakukan oleh India perlu dicermati beberapa efeknya terhadap stabilitas pangan.
Inflasi di dalam negeri karena kebutuhan beberapa bahan baku makanan minuman.
Kemudian juga peternakan itu membutuhkan bahan baku gandum.
Meskipun ya, sebagian besar mengimpor gandum Indonesia itu dari Australia, Amerika Serikat.
Bahkan kemudian sebagian dari Tiongkok. Tetapi peran India ini sangat penting.
Berdasarkan data Asosiasi Produsen Tepung Terigu Indonesia atau Aptindo,
Kebutuhan industri terhadap gandum tahun 2021 mencapai 8,93 juta metrik ton.
Adapun khusus untuk periode bulan Januari hingga Maret tahun ini,
Mie instan, bahan roti dan kue, serta pakan ternak menjadi produk gandum populer di Indonesia.